Pandemi COVID-19 tak membuat sejumlah kelompok pencinta ikan hias cupang.
Asal Kampung Lebak Ocha, Desa Semplak Barat, Kecamatan Kemang, Bogor, patah semangat.
Kelompok pembudidaya ikan hias cupang di Bogor ini justru meraup keuntungan.
Hingga belasan juta rupiah per bulan dari hasil budidaya ikan cupang.
Yang dikelola secara berkelompok di halaman rumah.
Cupang hias dari berbagai jenis ini diburu warga saat jenuh work from home.
Atau bekerja dari rumah karena pandemi.
Dengan sistem jual serta pengiriman secara online,
Para pengelola mengaku pesanan di masa pandemi meningkat hingga 3 kali lipat.
Baik secara lokal hingga ke tingkat negara-negara Asia, Eropa, hingga Amerika.
Saat ini ikan cupang jenis Nemo, Galaxy, serta Blue Rim.
Yang menjadi primadona sehingga membuat pengelola kewalahan akan pesanan.
Meski harganya mencapai 300 ribu hingga 1 juta rupiah per ekornya.
KPC Lebak Koca alhamdulillah dapat rezeki.
Kebetulan omset bisa naik 2 sampai 3 kali lipat lah.
Karena memang kan ini kan pasar hobi, rata-rata juga orang pada di rumah butuh hiburan.
Salah satu hiburannya ya lihat ikan cupang.
Dan alhamdulillah berkah buat kita. Ada.
Kendala? Kebetulan kalau kendala kita sedikit sekali ya.
Kalau teman-teman gitu, dari mulai budidaya sampai pemasaran kita dibantu juga.
Dan teman-teman juga kalau pengiriman.
Alhamdulillah sekarang sudah ada karantina kan di Kabupaten Bogor.
Alhamdulillah lancar-lancar aja sih.
Di Kampung Lebak Ocha, Desa Semplak Barat, Kecamatan Kemang, Bogor ini,
Warga turut membudidayakan ikan cupang karena banyak yang terkena PHK.
Mereka alih profesi menjadi pembudidaya ikan cupang hias.
Karena ternyata masih banyak dinikmati masyarakat.
Selain harganya terjangkau, budidaya ikan cupang tergolong mudah dan sangat minim modal.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.